Ntar malam ada pertandingan panco. Lu kan mau ikut daftar tuh. Oh iya ya. Nah kalau lu pengen daftar mendingan sekarang nih kita.
Ya, halo, dengan siapa ini?
Selamat siang, Pak.
Saya mengucapkan terima kasih karena sudah mau mengangkat telepon saya.
Maaf, ini dengan siapa ya?
Ada apa Ibu menghubungi saya?
Saya terima kasih banyak loh Pak, karena Bapak sudah memberikan izin kepada Reva menjadi model iklan bersama Boy.
Kalau menurut saya Ibu tidak perlu berterima kasih sama saya.
Karena saya melakukan ini bukan buat ibu dan juga bukan buat Boy.
Tapi saya melakukan ini semua untuk anak saya sendiri, Reva.
Saya ingin dia bersikap profesional.
Sekali lagi, saya ingin dia bersikap profesional.
Dengan memenangkan ajang cocok, maka dia harus ikut menjadi model iklan tertentu.
Dan saya tidak bisa melarang.
Wah, hebat banget.
Reva itu udah diajarin profesional dari dini.
Wah, saya yakin sekali, Pak, Reva akan siap memasuki dunia kerja.
Ya, bagaimanapun saya tetap mengucapkan terima kasih, Pak.
Pak, saya sangat berharap Bapak tuh bisa.
Memaafkan segala kesalahan saya waktu dulu, Pak.
Kesalahan saya terhadap Reva.
Seperti anak kandung saya sendiri, Pak.
Kalau dengar dari suaranya, kayaknya memang mamanya Boy benar-benar sayang sama Reva.
Kayaknya si Tante Rempong itu mau ngelobi Mas B nih.
Supaya ngerestuin Reva dengan.
Aduh, gue makin harus ada di dekatnya Mas B.
Aku nggak boleh kebawa emosi ibu-ibu ribet satu ini.
Kalau menurut saya sah sah aja ibu mencintai anak saya.
Tapi bukan berarti saya juga harus menyayangi putra ibu, kan?
Mohon maaf, saya lagi ada keperluan.
Dan sekali lagi ucapan terima kasih.
Saya sangat menyayangi Reva sekarang.
Seperti saya menyayangi anak kandung saya.
Dor. Uis. Jangan bengong kelamaan, Mas.
Kamu ini ada-ada aja.
Mas makin penasaran sama kamu.
Kamu kok kayak jinak-jinak merpati begini?
Aku tangkap, kamu malah terbang.
Tapi sampai kapan aku bisa menahan kondisi seperti ini?
Apa aku lebih baik mencari sesuatu yang lebih pasti?
Start your business.
Kayaknya Boy belum tahu deh kalau iklan kita udah keluar.
Secara dia kan kayaknya sibuk banget.
Latihan.
Nah, kita kan udah selesai nih.
Bang Jupri, makasih ya Bang ya.
Udah kelar, Pak.
Orang dari tadi panjang lebar ngomong.
Urusan Pak Togar.
Dan makanan aja duluan lo.
Minta bungkusin lagi.
Bilang rapat.
Latihannya sih seru, Ref.
Iya sih, aku jadi penasaran.
Aku juga udah gak sabar banget pengen lihat Pak Amir sama Bu Dona nikah.
Eh, kamu udah lihat belum? Iklan kita udah keluar loh.
Oh ya?
Iya, coba deh kamu cek di internet.
Katanya keren banget loh.
Tadi Macan yang ngasih tau aku.
Kalau gitu nanti aku lihat sendiri ya.
Oke, semangat ya latihannya.
Ternyata foto gue sama Reva tuh udah.
Gak kesebar.
Wah, ini baru rebo.
Keren lu mertua lu emang lu.
Berarti ini saatnya ada traktiran nih.
Boy itu jadi model iklan.
Buat bantuin nyokapnya.
Bukan buat traktir-traktir.
Kan gue kira cuma sedikit gitu, selamatan dikit.
Ya udah Don, nanti gue traktir deh khusus buat lo.
Gue ditraktir gak?
Gak usah, ntar lu gua wakilin aja jatahnya.
Yaudah, kalau gitu kita pulang aja yuk.
Gue baru inget nih.
Ntar malam ada pertandingan panco.
Lo kan mau ikut daftar tuh.
Nah, kalau lo pengen daftar mendingan sekarang nih kita daftar dulu.
Udah, boleh, boleh.
Udah, Pak Amir, Be, pamit duluan ya.
Bang Jupri, selain murid saya, mereka ini best friend saya.
Boy, Ian, Haikal, Dado, Wawan, sama Baon, terima kasih atas kehadirannya di istana saya.
Jangan lupa dapalin tuh pantun ya. Iya, iya. Ini.
Nih.
Mundur, santai.
Lu berani banget datangin ke base camp kita.
Mau lo ada sebanyak apa pun, lo pikir gue takut sama lo?
Lo udah bikin kaki bocin harus dioperasi, Lex.
Itu semua gara-gara lo.
Lu ikut gue ke rumah sakit.
Itu karena dia nggak becus naik motor.
Padahal gue udah bilangin ke dia.
Itu bukan tanggung jawab gue.
Salah dia sendiri.
Lo semua laki-laki apa bukan?
Lu bisa bikin masalah tapi nggak bisa tanggung jawab.
Mendingan pada ngaca dulu.
Dan ingat ya.
Kalau lo emang gak mau tanggung jawab.
Lu jangan pernah nyesel.
Kalau gue bakal selalu ngejar-ngejar lo, Lex.
Lu berani banget sama gue.
Lu mau fight sama gue?
Kita fight.
owo kok iu disini kok lah
Ngomong ya.
Satu lawan satu.
Kalau lo yang kalah.
Lo yang bayar biaya perawatan rumah sakitnya bocin.
Pegang janji lo.
Kita pergi ke Tanah Lapang.
Satu lawan satu.
Aku
Aku

ratakan energies lu
satu lawan satu